Menu yang disajikan adalah soto kaki sapi berukuran besar dan dihidangkan di dalam mangkok kaca yang lebar.
Salah satu proses yang dilakukan adalah inokulan atau mengatur fermentasi dan penggunaan mikroba lokal.
Ujungnya nanti juga akan mengancam daya beli begitu ya.